Inilah sederet uang tunai hingga voucher makanan, hadiah door prize yang dibagikan bagi para peserta.
Vaksinasi COVID-19 massal yang digelar di sebuah kedai makanan yang bekerja sama dengan Puskesmas.
Tempat di Desa Penambangan Balongbendo, Sidoarjo pada Kamis siang. Total hadiah senilai 3 juta.
Rupiah ini sengaja diberikan untuk memancing animo warga agar mau menerima vaksin. Dan strategi ini
Cukup berhasil. Lokasi vaksinasi ini ramai diserbu warga hingga 500 orang. Apa uang tunai 10.000.
Dapat gimana, Mbak? Alhamdulillah senang. Senang banget, Pak. Senangnya kenapa nih? Selain sehat, sudah divaksin, terus dapat hadiah juga.
Hadiahnya berapa itu? 100.000. 100.000 ya. 500 dosin vaksin Pfizer yang disediakan gratis ini juga dimanfaatkan.
Sejumlah warga di perbatasan Gresik dan Mojokerto. Iming-iming hadiah untuk menarik atensi warga.
Divaksinasi juga dilakukan oleh Kepolisian Resor Kota Bandar Lampung. Kali ini ada puluhan bingkisan.
Door prize berupa aneka peralatan rumah tangga seperti kipas angin hingga televisi yang siap.
Dibagikan bagi para peserta vaksinasi yang beruntung. Tak pelak lagi, banyak warga yang awalnya
Ogah divaksin, akhirnya bersedia mendapatkan vaksinasi COVID-19.

Dalam pelaksanaan vaksinasi di Pasar Way Kandis Kamis kemarin ini,
Polresta Bandar Lampung menyiapkan 300 dosis vaksin AstraZeneca. Tim Liputan CNN Indonesia.